Desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah, Gresik, Jawa Timur.
3 tahun lalu merupakan desa miskin dan tertinggal.
Bekas tambang kumuh dijadikan tempat pembuangan sampah yang mengakibatkan banjir.
Namun, Sekapuk kini berubah menjadi desa miliarder.
Berpenghasilan 4 miliar rupiah per tahun.
Berbagai prestasi pun diraih Desa Sekapuk.
Seperti anugerah internasional wisata buatan terbaik.
Dari Seven Media Asia dan juara Desa Brilian se-Indonesia.
Wisata Selo Tirtogiri atau Setigi dalam setahun maju pesat.
Sehingga menyerap 509 orang pekerja.
Dengan kondisi pembangunan wisata yang baru mencapai 55%.
Wisata Setigi tetap membutuhkan bantuan dari pemerintah.
Mudah-mudahan nanti dengan peran
Pemerintah dengan hadirnya dari Kemendes ke desa kami.
Mudah-mudahan wisata ini makin berkembang dan makin dikenal lagi.
Dan bisa menjadi contoh di desa-desa yang lain.
Yang jelas perubahan itu bisa.
Contoh desa kami berubah bisa dari desa untuk majukan Indonesia.
Dalam promosi wisata Setigi, pihak pengelola memanfaatkan media sosial.
Promosi memanfaatkan teknologi digital ini berlaku untuk seluruh perangkat desa.
Dan ratusan warga yang bekerja di stand kuliner.
Area wisata.
Sejak ada wisata Stigi.
Dan saya ikut bekerja penjaga setan di sini.
Untuk kebutuhan-kebutuhan yang kecil.
Saya tidak lagi mengandalkan suami, tapi sebisa saya handle sendiri. Sehingga ekonomi keluarga.

Terbantu dengan adanya wisata Setigi ini.
Daerah lain yang menjadi percontohan adalah Desa Bungurasih,
Kecamatan Waru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Sejak 2 tahun lalu,
Desa Bungur Asih.
Mampu mengelola aset yang dimiliki.
Dengan melibatkan warganya melalui BUMDes,
Sehingga mendapat penghasilan puluhan juta rupiah per tahun.
Dan untuk gedung serbaguna.
Karena kemarin itu tahun 2000.
Alhamdulillah kita mendapat 36 hasil bersih 36 juta.
Akhirnya kita belum bisa itu.
Jadi dari laporan terakhir.
Ini kemarin masih masuk bersih 10 juta dari Gedung Serbaguna.
Desa Bungurasih juga memberikan pelayanan pengurusan administrasi secara online.
Dan memiliki aplikasi yang dikembangkan sendiri.
Untuk meningkatkan perekonomian warga.
Terkait dengan urusan pengembangan ekonomi kemasyarakatan.
Yang itu tidak terakomodasi dalam aplikasi Sipraja.
Ataupun Smart Desa.
Kami mengembangkan secara mandiri.
Dengan kapasitas sumber daya manusia lokal kita sendiri.
Kita buat sendiri namanya Bunglon, Bungurasih Online.
Keberhasilan Desa Sekapuk dan Bungur Asih menjadi tolok ukur bagi desa-desa lain.
Bahkan Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Akan menjadikannya sebagai contoh desa cerdas.
Yang berhasil membangkitkan ekonomi di tengah pandemi.
Miftahul Arief, Riko Hardiansyah, Jawa Timur.
Ada hampir 75 ribu desa di seluruh Indonesia.
Bayangkan kalau setiap desa itu maju dan masyarakatnya itu juga sejahtera.
Bisa dipastikan bahwa Indonesia itu bisa maju dan bisa sejahtera bersama-sama.
Dan sejak tahun 2015 ya, dana desa sudah dikucurkan khusus untuk meningkatkan perekonomian masyarakat di desa.
Dan juga untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat di desa.
Nah, apa-apa saja yang dilakukan pada tahun COVID ini dan dampak COVID ini sendiri terhadap masyarakat di desa.
Dan juga rencana untuk mengembangkan di tahun mendatang serta penggunaan dan prioritas dari dana desa itu sendiri.
Insight with Desi Anwar kali ini sudah ditemani oleh Menteri Desa dan Pembangunan Desa Daerah Tertinggal dan juga Transmigrasi.
Yaitu Abdul Halim Iskandar.
Biasanya kita sapa sebagai Gus Menteri. Halo Gus Menteri, apa kabar?
Alhamdulillah baik. Mbak Desi sehat?
Sehat selalu. Saya juga sehat. Sekarang penting sekali menjaga kesehatan ya. Penting sekali sehat ya.
Dan memang ini nomor satu untuk tahun COVID ini.
Nah, Gus Menteri, kita saya lihat ya dari tahun ke tahun itu penyaluran dana desa itu sudah semakin lama semakin meningkat.
Tahun 2019 sudah mencapai.
Lebih dari 70 triliun.
Dan tentu saja tahun 2020 ini ya idealnya juga bukan berkurang tapi meningkat.
Tapi ada tahun COVID kan.
Nah, ini bagaimana bisa di-update, apalagi kita sudah di akhir tahun, Gus, mengenai penyaluran dana desa.
Jadi tahun 2020 ini, Mbak Desi, total dana desa yang dialokasikan di APBN 71 triliun 190 M.
Nah, semula memang normal-normal saja sesuai dengan.
Sampai bulan Maret.
Ya, sampai dengan bulan Maret.
Nah, ketika Covid akhirnya dana desa di 2020 itu fokus tiga hal.
Pertama tentu karena ini COVID, untuk desa tanggap COVID.
Desa Tanggap Covid itu satu bentuk kegiatan yang mengharuskan desa membentuk relawan desa lawan Covid.
Dimulai dengan tugas sosialisasi tentang apa?
Kemudian waktu itu penyemprotan disinfektan di tempat-tempat pelayanan umum.
Penyediaan cuci tangan dengan air bersih, dengan sabun dan air mengalir.
Dan itu berjalan.
Kemudian perjalanan berikutnya dana desa juga digunakan untuk penyiapan ruang isolasi.
Sebagaimana kita ingat dulu Mbak Desi, rame-rame mudik.
Bahkan kita pun bikin survei pooling pendapat warga masyarakat terhadap mudik.
Nah, namun demikian desa-desa sudah mengantisipasi. Bahasa yang dipakai oleh pemerintah waktu itu ketika warga masyarakat kembali ke kampung halaman itu disebut ODP.
Orang dalam pemantauan.
Artinya dia tidak sakit, tidak ada gejala, tapi dikhawatirkan membawa kan gitu.
Apalagi kalau mereka kembali.
Nah, kemudian di situlah disiapkan ruang isolasi.
Untuk antisipasi warga desa yang rumahnya tidak mungkin digunakan untuk isolasi mandiri.
Nah, dana desa dipakai juga untuk itu.
Kemudian juga untuk pos jaga desa.
Karena perlu diproteksi warganya.
Cara memproteksinya satu.
Dengan menjaga gerbang desa, dan di gerbang desa disiapkan termogan.
Meskipun waktu itu nggak mungkin thermogun ya.
Tapi pakai termometer biasa, cuma disediakan tempat alkohol untuk nyuci setiap sekali pakai.
Sehingga warga desa yang keluar maupun yang masuk terdeteksi suhu badannya.
Karena waktu itu satu-satunya yang paling mudah untuk melihat adalah suhu badan.
Ketika suhu badannya sudah di atas normal, langsung masuk ruang isolasi diri.
Atau ketika ada warga desa mau keluar, ditanya.
Kalau dia mau menuju desa yang memang lagi merah.
Itu selalu diperingatkan oleh pos jaga desa sebaiknya ditunda.
Karena menurut informasi desa itu termasuk posisinya hari ini merah.
Nah, itu yang pertama.
Jadi itu digunakan untuk desa tanggap COVID.
Kemudian yang kedua, dana desa.
Sorry, kira-kira berapa kalau di hitung hitungannya lah istilahnya? Sampai 4 triliun, sampai dengan ya.
Sampai akhir.
Sampai Desember ini total yang sudah dipakai untuk itu 4 triliun.
Triliun ya.
Dengan menampung untuk ODP yang ruang isolasi itu sampai 190 ribu.
Sehingga banyak memang.
Tapi kalau bicara se-Indonesia ya kira-kira satu desa dua tiga.
Tetapi kan tidak semua desa terdampak, Pak.
Kemudian yang kedua.
Dana desa selama 2020 Covid ini.
Digunakan untuk BLT.
Saya kira semua sudah.
Ya, semua sudah.
Kira-kira berapa di total yang sudah disalurkan sampai sekarang?
Total yang disalurkan 20 triliun.
Jadi di 3 bulan pertama.
Itu kan 600 ribu, Mbak Desi.
Per kepala KPM.
Per bulan kan?
Kepala penerima manfaat.
Keluarga penerima manfaat.
Per bulan 600 ribu.
Bulan pertama.
Bulan kedua 300.000 per KPM.
Bulan ketiga 300.000 per KPM.
Itu 40 triliun ya?
Berarti kalau dihitung-hitung berapa kepala ini, berapa jumlah keluarga yang diberikan? 8 juta.
Perempuan kepala keluarga.
Ini menarik sangat.
Selama ini tidak kita duga bahwa.
Perempuan kepala keluarga yang seharusnya.
Ada posisi dia sebagai perempuan kepala keluarga.
Seharusnya selama ini dia harus mendapatkan afirmasi tertentu.
Perhatian tertentu dari pemerintah.
Tetapi ternyata tidak terdeteksi.
Dan baru terdeteksi setelah dilakukan pendataan berbasis RT.
Oleh relawan desa lawan Covid tadi.
Nah, baru ketahuan.
Sekian juta dari 8 juta.
Itu adalah perempuan kepala keluarga.
Penting ini penemuannya seperti itu.
Itu kemudian akhirnya kita banyak diskusi.
Dengan pegiat-pegiat perempuan.
Dan ini menjadi kemudian.
Menjadi program-program kita berikutnya.
Termasuk gerakan kita.
Untuk desa ramah perempuan.
Nah, desa ramah perempuan ini menjadi salah satu.
Target capaian pembangunan di dalam SDGs desa.
Yang jumlahnya 18 item itu.
Dari 8 juta itu,
Sehingga dari situ kita puas, Mbak Desi.
Puas dalam arti.
Oh, berarti sasaran untuk.
Sasaran untuk BLT dana desa yang tepat banget.
Dan isinya desa.
Dari kelas miskin yang bawah itu.
Kalau tidak buruh ya petani.
Atau petaninya petani penggarap.
Bukan petani pemilik.
Kalau toh petani pemilik itu hanya 0,4 hektar.
Itu yang dimiliki.
Sehingga dari kalkulasi untuk pemenuhan kebutuhan selama satu tahun.
0,4 hektar ya nggak akan cukup. Gitu.
Makanya itu yang kemudian kita sangat bersyukur.
Penerima BLT dana desa adalah mereka-mereka yang memang
Memang harus menerima.
Harus berlayak untuk menerima itu.
Kemudian yang ketiga.
Masih ada sisanya nih. Ya.
Yang sampai hari ini terus berjalan.
Yaitu padat karya tunai desa.
Padat karya tunai.
Padat karya tunai desa.
Padat karya tunai desa itu satu kegiatan pembangunan di desa.
Yang melibatkan warga miskin.
Kemudian kelompok marginal.
Kemudian penganggur atau setengah penganggur.
Padat karya tunai desa itu adalah satu kegiatan pembangunan.
Yang berorientasi pada peningkatan daya beli masyarakat.
Dan penurunan pengangguran.
Tetap bertumbuh pada produktivitas.
Jadi berarti ada penciptaan tenaga.
Berapa totalnya dan kira-kira berapa orang yang kena terdampak lah istilahnya?
Kalau yang terdampak banyak.
Tetapi yang terakomodasi.
Harapan kita sampai dengan akhir Desember ini.
Kalau anu biasa mencapai sekitar 10 juta.
Dengan melalui padat karya tunai desa.
Berapa triliun itu?
Sampai hari ini yang masih bisa dialokasikan untuk itu.
Per Desember kemarin kita cek masih ada 12 triliun.
Sehingga kalau dilihat total besar.
Tapi kalau kemudian dibagi 74 ribu sekian desa.
Kemudian penggunaannya juga sudah diarahkan pada padat karya tunai desa.
Nah, itu diharapkan bisa mendukung tingkat perekonomian di akhir tahun ini.
Sehingga ada yang masih dapat BLT.
Karena nantinya juga akan masih berjalan sampai Desember.
Itu sudah dihitung semua.
Yang sisa 12 triliun sudah dialokasikan untuk menyelesaikan BLT.
Sehingga 12 triliun itu full untuk kepentingan padat karya tunai desa.
Jadi berputar tiga itu.
Karena memang pada hakikatnya seluruh dana desa selama COVID hanya boleh digunakan untuk dua.
Satu, pemulihan ekonomi.
Yang kedua, penanganan kesehatan.
Sebenarnya itu fungsi.
Kunci dari penggunaan dana desa.
Secara makro sebenarnya dana desa juga hanya bisa digunakan untuk dua hal.
Satu, peningkatan produktivitas.
Yaitu peningkatan kesejahteraan untuk urusan ekonomi.
Kemudian yang berikutnya urusan peningkatan sumber daya manusia.
Nah, ini kan saya lihat BPK atau KPK kan gencar.
Ada menteri-menteri yang mungkin tidak lolos.
Untuk menjaga semua anggaran ini, transparansi, tanggung jawabnya itu bagaimana?
Jadi begini, kalau urusan BLT dana desa itu jelas sekali, by name, by address.
hal itu berbakatnya bukan hanya untuk pembelajaran maupun pembelajaran maupun penjualan
Yang pegawai pabrik, ada juga.
Tapi kecil-kecil persentasenya. Dan data ini
Sudah ini karena kan penting ya data itu sekarang. Sudah, Kita sudah.
Apa sudah apa?
Akumulasikan di sini.
By name by address ini menjadi.
Bahan untuk misalnya nanti.
Karena pada hakikatnya urusan.
BLT itu kan.
Urusan di Kementerian Sosial.
Nah, karena situasi yang kayak begini ini.
Kemudian Presiden memerintahkan.
Agar dana desa dipakai BLT.
Dana desa untuk apa? Untuk jaring.
Pengaman sosial itu sementara.
Sementara saja. Berikutnya nanti.
Data-data itu tadi akan kita kirim ke Kemensos.
Masuk di dalam DTKS.
Kesejahteraan sosial itu kan.
Itu semua kita taruh ke sana.
Nanti pada akhirnya. Sehingga
Pada gilirannya nanti semua data.
Dan pengelolaan, kemudian.
Penanganan jaring pengaman sosial.
Kembali ke Kementerian Sosial.
Kementerian Desa kembali.
Pengawalan terhadap penggunaan dana desa.
Untuk percepatan pertumbuhan.
Ekonomi dan peningkatan SDM.
Jadi penyerapan tadi berapa persen?
Penyerapan hari ini sudah

Ke desa, masuk ke masyarakat.
Masih ada untuk BLT juga.
Sampai akhir Desember.
Kemudian PKTD juga masih ada untuk.
Tetapi yang sudah masuk ke
Rekening kas desa dari.
Sudah 96%. 96.
Persen ya.
Jadi hampir semua akan.
Terus transformasi ke rekening kas desa.
Nah, kemudian kas desa memanfaatkan.
Itu untuk tiga hal tadi.
Padat Karya Tunai Desa, BLT.
Dana desa kemudian.
Desa Tanggap Covid yang hari ini.
Kita rubah diksinya.
Bukan desa tanggap COVID.
Tapi desa aman COVID.
Karena sudah banyak protokol-protokol.
Dilakukan misalnya kita sudah.
Keluarkan edaran, berbagai edaran.
Yang mengatur protokol.
Kesehatan di desa. Misalnya.
Protokol pelayanan umum.
Bagaimana desa di kantor.
Desa melayani warga masyarakat.
Ada gambar-gambar yang harus.
Sudah ada SOP-nya.
Sudah ada SOP-nya. Kemudian.
Protokol pasar desa kita juga.
Masyarakat secara umum kita keluarkan.
Tempat ibadah. Nah, itu juga.
Kita keluarkan. Jadi.
Semua sudah kita kasih.
SOP, tinggal desa memanfaatkan.
Menindaklanjuti dan.
Tapi kan kuncinya memang implementasi ya.
Nah, ini kan saya lihat BPK atau KPK.
Akan gencar sekarang saya banyak.
Ada menteri-menteri yang mungkin.
Bagaimana untuk menjaga semua.
Anggaran ini transparansi.
Tanggung jawabnya itu bagaimana?
Jadi seperti saya
Sampaikan tadi Mbak Desi, untuk urusan.
Dengan data yang
Penerimanya adalah petani dan
Buruh tani. Itu hampir saya.
Pastikan bahwa tepat sasaran, satu.
Yang kedua, ketika
Kita melihat penggunaan dana.
Desa Tanggap Covid.
Itu detail sekali, cuma.
Lupa tadi tidak saya.
Tampilkan, misalnya untuk.
Disinfektan itu berapa.
Kemudian untuk ruang isolasi.
Berapa? Total sampai 4 triliun tadi.
Itu kalau kemudian dibagi
Relatif tidak besar.
Tetapi kan ini dipakai.
Dipertanggungjawabkan. Ya, mudah-mudahan.
Jangan ada terlalu markup ya.
Pembelian disinfektan yang harganya.
X ternyata.
Ya, kayaknya nggak mungkin lah itu kalau di desa. Atau menggunakan van.
Karena barangnya kecil kan, dikit kan.
Kalau barangnya dikit kemudian di markup.
Kan kelihatan banget.
Nah, kemudian yang untuk padat karya.
Tunai desa itu.
Upah itu UMK misalnya.
100 ribu di satu tempat.
Itu kan akan kelihatan juga.
Upah yang diberikan harian.
Apa mingguan. Nanti kan.
Bisa dicek di penerimanya.
Nah, ketika penerimaannya memang betul.
Sesuai dengan ini kan datanya juga ada.
Dan datanya memang harus betul-betul.
Sama dengan BLT tadi. Selama ini.
Ternyata wah data bisa.
Tumpang tindih atau.
Seperti penerima BLT tadi kan bisa dicek.
Apa benar bulan sekian?
Nerimanya 600 ribu.
Sebulan sekian berapa? 300 ribu.
Ya, ada yang banyak kaget dulu misalnya.
Triwulan keempat banyak yang
BLT Dana Desa.
Tidak lagi 600 tapi dikurangi 300.
Padahal itu benar sebenarnya.
Benar dalam arti memang.
Kebijakannya 300 ribu bukan 600 ribu.
Tahun 2021 ke depan.
Jadi ada perubahan.
Prioritas dong kalau begitu dalam.
Penggunaan dana desa ataupun.
Strategi yang digunakan oleh Gus Menteri.
Jadi begini, pertama.
Terkait dengan COVID tetap.
Tetap karena ini.
Sampai Dinyatakan selesai.
Sampai dinyatakan selesai.
Kapan pun selagi belum dinyatakan.
Selesai dana desa masih.
Berurusan dengan urusan COVID.
Apakah itu penanganan.
Apa namanya untuk.
Pengembalian ekonomi, pemulihan ekonomi.
Nasional atau PEN. Nah,
Yang terpenting sekarang adalah.
Arahan yang selalu disampaikan oleh Bapak.
Presiden, harus ada keseimbangan.
Ekonomi dan upaya.
Kesehatan. Jangan kemudian.
Upaya kesehatan ini terlalu
Ekstrim sampai mengganggu.
Perekonomiannya terlalu dominan.
Sehingga agak terlalu longgar ya.
Akhirnya jumlahnya naik lagi.
Nah, itulah makanya apa?
Kebijakan Pak Presiden selalu.
Dilakukan dengan cara yang
Sangat detail, misalnya.
Dari libur panjang.
Sebelumnya. Kemudian terjadi.
Kenaikan. Akhirnya Pak Presiden motong lagi.
Yang semula sudah diputuskan.
Libur panjang akhirnya.
Pak Presiden bangun bicara potong lagi.
Semua ini demi kemanusiaan, bukan.
Karena apa-apa. Nah, itulah makanya.

Lepas dari kondisi.
Yang ada ini ya, pemulihan ekonomi.
Tetap harus dilakukan, tetapi.
Juga urusan penanganan.
Covid tidak boleh lengah.
Tapi dari segi jumlah sama juga.
Misalnya BLT dan yang itu. 2021 naik 72.

Formula juga sudah ada.
Dari Kementerian Keuangan.
Diharapkan arahan Pak Presiden.
Januari sudah mulai ada yang
Aturan yang mengatur prioritas.
Penggunaan juga sudah kita keluarkan.
BLT masih jalan terus yang 300 ribu?
Per bulan itu? Atau Itu masih.
Menunggu keputusan pasti dari.
Pak Presiden, tetapi.
Arahnya memang akan.
Dilanjutkan meskipun ya.
Pengurangan dari sisi penerima karena
Ekonomi sudah mulai bergerak.
Dan BLT dana desa itu.
Mbak Desi, enaknya apa?
Mudah untuk dilakukan updating.
Misalnya hari ini, bulan ini.
Keluarga penerima manfaat.
Kemudian bulan depan ternyata.
Yang 5 sudah naik kelas.
Jalan, usahanya mulai hidup.
Kembali dan tidak layak.
Langsung turun bisa dikurangi.
Dari 100 sudah berkurang 3.
Begitu juga sebaliknya.
Hari ini 100, bulan depan ternyata.
Ada warga yang apa?
Kena dampak baru.
Baru kena dampak misalnya.
Yang kemarin Nah, itu bisa dialihkan kan?
Bisa dialihkan atau bisa.
Nambah. Nah, yang penting.
Semua itu dibahas.
Di dalam musyawarah desa.
Saya tertarik ini dengan konsep.
Gus Menteri ini kan membuat.
Desa cerdas. Ini kan bagian.
Dari strategi itu, Gus Menteri.
Tahun dari sekarang lah.
Kira-kira desa yang

Internet itu.
Strategi itu, Gus Menteri. Kira-kira.
Tahun dari sekarang lah kira-kira.
Namanya Smart Village ini seperti apa?
Pertama, seperti saya
Katakan tadi, desa.
Cerdas, pertama ukuran.
Saya hari ini adalah
Desa cerdas itu ukuran pertama adalah digital.
Saya dan harus saya perjuangkan ini.
Baru kemudian digitalisasi pelayanan.
Ini nanti dulu. Pertama.
Kita bicara tentang ekonomi.
Karena pelayanan masih.
Bisa dilakukan manual.
Bahkan dalam tanda kutip.
Masih dibutuhkan manual.
Karena apa? Mohon maaf Mbak Desi.
Terus terang dengan.
Dengan digitalisasi ini menurun.
Covid, setelah Covid selesai, saya berharap.
Itu bisa ditingkatkan kembali.
Nah, salah satu medianya.
Adalah warga masyarakat.
Datang ke balai desa.
Untuk ngurus surat.
Bukan mempersulit, Mbak Desi.
Tetapi ini penting untuk.
Membangun interaksi. Meskipun tinggal.
Digitalisasi pelayanan umum misalnya.
Bisa saja misalnya Mbak Desi mau.
Bikin surat keterangan perjalanan.
Toh nggak usah.
Antri. Tapi di situ kan.
Kemudian ketemu kepala desa.
Ketemu perangkat desa, ketemu warga lain.
Yang tidak pernah ketemu.
Jadi ketemu, apalagi.
Sekarang radius desa.
Relatif agak jauh.
Yang.
Di sini nggak pernah ketemu warga di sana.
Siapa tahu dengan sama-sama.
Urusan ngambil surat ke balai desa.
Tadi bisa ketemu di balai desa. Nah,
Yang seperti itu tetap.
Menjadi bagian penting.
Tetapi memang prioritas utamanya.
Kemudian yang kedua, literasi.
Literasi. Hari ini sih.
Kita sudah banyak melihat.
Digitalnya ada tapi isinya nggak pernah bertambah. Nah, itu kan sayang. Nah,
Ini kita juga kerjasama dengan Kementerian.
Pendidikan, dengan apa, Pustaka Nasional. Tujuannya kan edukasi juga kan. Edukasi juga. Nah, itu juga ukuran smart village juga. Kemudian dari sisi inklusi keuangan.
Bagian dari ini ya, goal SDGs itu kan. Betul. Jadi apa, inklusi keuangan ini penting, Mbak Desi.
Karena sisi akuntabilitas dana desa.
Kalau semua sudah digital, itu akan mudah.
Karena apa? Jejak digital duit itu gampang dilacak.
Misalnya iya, nggak. Dan pungli-pungli itu kan juga bisa
Karena ada lagi.
Misalnya Mbak Desi bagian penyediaan barang untuk semen, pasir, dan lain-lain.
Saya kepala desa, bangun, swakelola kan tidak boleh di pihak ketigakan kan?
Jadi tidak boleh, Mbak Desi, dana desa diborongkan, tidak boleh.
Itu sudah tegas, yang boleh adalah swakelola.
Nah, berarti kan ada panitianya, belanja, beli semen, beli anu.
Kalau kemudian bayarnya dari rekening kas desa tadi.
Ke Mbak Desi pakai digital inklusi.
Keuangannya oke, jelas terlacak.
Tanggal sekian transfer ke sini untuk semen sekian, pasir sekian, sudah.
Pertanggungjawaban.
Nggak akan sulit mempertanggungjawabkan.
Kalau toh nggak sempat nyatet tiap hari,
Nanti tinggal melihat rekap pengeluaran dana.
Itu kelihatan ke mana dan seterusnya.
Itu akan sangat mudah.
Jadi smart village ini desa yang dikelola secara profesional.
Secara profesional menggunakan platform teknologi.
Mengenai segala macam aspek ekonomi dan lain sebagainya.
Tapi Gus Menteri, kita kan tadi BUMDes misalnya kalau sudah jalan.
Apalagi kan di situ juga harus berkompetisi lah dengan desa desa lain untuk jadi terbaik.
Ini kan semua memerlukan tadi SDM-nya.
Dan juga pemahaman terhadap mengelola sebuah PT.
Apalagi BUMDes kan PT ini berarti kan harus dijalankan secara profesional.
Roadmap untuk smart village dengan memiliki smart people juga.
Gak akan bisa terwujud smart village tanpa adanya smart people.
Nah, smart people ini bisa diupayakan dengan berbagai ikhtiar.
Misalnya ya, pendampingan dari berbagai lembaga kementerian atau lembaga.
Misalnya pendampingan dari BNI, itu sudah mulai jalan, Mbak Desi.
Dari Himbara lah.
Kemudian pendampingan dari perguruan tinggi.
Sekarang kita kena.
Ya, dengan istilah Kampus Merdeka Project Desa.
Nah, salah satu item di Kampus Merdeka itu kan proyek desa.
Nah, ini termasuk menjadi poin bagi perguruan tinggi kalau melakukan pendampingan ke desa.
Saya selalu sampaikan ketika saya kunjungan ke berbagai perguruan tinggi.
Tolong itu yang paling membutuhkan hari ini adalah pendampingan dalam hal usaha.
Yang dilakukan oleh BUMDes tentu.
Tanpa meninggalkan berbagai bentuk pendampingan lainnya.
Tetapi yang paling pokok di sini.
Yang paling prioritas sekarang ini.
Karena BUMDes itu adalah ujung tombak pergerakan ekonomi di desa.
Karena ke depan Mbak Desi, semua kebijakan pemerintah harapan kami adalah itu lewatnya BUMDes.
Misalnya dukungan apa pun.
Dari Kementerian Kesehatan ada misalnya dukungan apa namanya pangan bergizi.
Kemudian dari Kementerian Pertanian ada bantuan traktor.
Dari kementerian apalagi Kominfo ada bantuan apa untuk jaringan internet yang lebih luas.
Yang bisa diberdayakan dengan mengambil dana dari masyarakat.
Dalam arti menjual jaringan.
Nah, semua itu menurut saya akan tepat kalau dimasukkan lewat BUMDes.
Karena ini dari negara ke negara sebenarnya, satu.
Yang kedua, BUMDes ini badan hukum.
Jadi dia harus mempertanggungjawabkan sedetail apa pun yang dimiliki.
Barang dari pemerintah harus dipertanggungjawabkan sampai barang itu sudah hancur, tidak bisa dipertanggungjawabkan lagi.
Bahkan bangkainya pun kalau ada pemeriksaan kan.
Itu masih ditanya, ini barangnya mana?
Udah rusak, rusak mana barangnya?
Di tukang servis.
Coba dilihat di tukang servis, kita mau cek ada apa enggak.
Sampai begitu kan pertanggungjawabannya.
Nah, itulah yang kemudian saya yakin segala bentuk fasilitasi pemerintah akan aman dan tertangani dengan baik kalau disalurkan melalui BUMDes.
Nah, Cuma moral hazardnya itu yang harus betul-betul dipagari.
Jangan sampai tercipta sumber inilah lahan basah sumber korupsi sendiri.
Itu kan yang harus hati-hati ya Pak.
Termasuk kalau kita kembali juga ke SDGs, ya, SDGs desa.
Pendidikan desa berkualitas.
Pendidikan desa berkualitas itu salah satu goals di dalam SDGs desa yang harus menjadi prioritas.
Karena kita masa depan bangsa itu ada di dua sosok kan, Mbak Desi.
Satu sosok perempuan, yang kedua sosok anak.
Ini masa depan bangsa kita kuncinya dua ini.
Kalau perempuannya mendapatkan desa-desa itu kemudian memiliki perhatian terhadap perempuan.
Misalnya yang ibu hamil mendapat perlakuan yang layak.
Kemudian KDRT tidak ada dalam tanda kutip ya.
Ya tentu itu sulit sama sekali zero.
Tapi kan kita harapkan seminimal mungkin.
Akses terhadap kredit juga.
Akses kredit kemudian.
Anak juga begitu, stunting turun ya. Dan
Pendidikan usia dini.
Pendidikan usia dini, 1000 hari kehidupan pertama tertangani dengan baik.
Maka 20 tahun lagi, 25 tahun lagi kita bisa membayangkan generasi-generasi bangsa kita akan sangat bagus dan berkualitas, kuncinya di dua tadi.
Kemarin saya ke sana ngecek.
Sekarang sudah berkontribusi.
Sudah asetnya sudah.
1,7 M hanya dalam
9 bulan.
Wow, luar biasa.
Hanya 10 desa, coba.
Kalau 20 desa.
Ngomong-ngomong ini, apakah sudah ada contoh-contoh smart village yang bisa dibanggakan yang menjadi role model atau champion buat yang lain?
Dalam proses tahapan untuk implementasi.
Sudah kemudian kena COVID ini.
Jadi COVID ini dampaknya luar biasa.
Jadi misalnya smart village.
Kita sudah ada beberapa.
Karena memang begini.
Rumus.
Pembangunan desa yang paling mudah itu adalah replikasi.
Jadi memang itu.
Kita sudah di web kita, di web Kementerian Desa, ada banyak contoh-contoh.
Ada juga desa smart village sebagai contoh.
Tapi dalam batasan definisi smart village belum dalam artian yang utuh.
Tapi paling tidak sudah ada.
Ini loh contoh desa BUMDesnya bagus.
Ini loh contoh desa yang desa wisatanya bagus.
Ini contoh desa yang memiliki apa namanya perhutanan sosial yang bagus.
Banyak sekali tipe-tipe desa yang kita miliki.
Desa perhutanan sosial, kemudian desa pesisiran.
Atau yang hutan adat.
Hutan adat dan seterusnya.
Itu semua yang sudah menunjukkan hasil bagus kita masukkan desa contoh.
Nah, di situ tinggal membuka.
Dan selalu saya sarankan, apa pun.
Desa yang mau membangun, silakan lihat desa contoh. Ya.
Kalau sudah ketemu desa contohnya, ketemu keberhasilannya bagaimana.
Mana yang cocok dengan desanya, mana yang tidak.
Nah, yang tidak bisa cari yang cocok desa lain. Nah,
Dengan demikian, tidak usah mikir daki-daki.
Mulai dari konsep nggak usah begitu.
Kelamaan nggak jadi-jadi nanti.
Tapi saya lihat semakin banyak ini desa.
Misalnya di Jogja banyak di Jogja itu.
Panggungharjo misalnya satu contoh.
Itu kemarin misalnya ya, COVID itu.
Dia bikin platform sendiri.
Kerjasama 10 desa di wilayah itu.
Sehingga duit BLT itu, Mbak Desi, itu masuk rekeningnya.
Rekening warga masyarakat dan dipakai belanja di pasardesa.id itu.
Sehingga duit tidak ke mana-mana.
Betul-betul BLT itu digunakan untuk pemenuhan bahan pokok.
Tidak untuk krimbat ke salon.
Kan ada itu cerita kan?
Saya dilapori.
Ini dana desa kok dipakai creambath ke salon.
Ya itu anggap aja kasus rezeki saya gitu.
Atau buat cat pagar rumah sendiri.
Nah, makanya inovasi-inovasi seperti itu.
Kemarin saya ke sana ngecek.
Sekarang sudah berkontribusi 1.
Sudah asetnya sudah 1,7.
Hanya dalam 9 bulan.
Wow, luar biasa.
Hanya 10 desa. Coba.
Iya.
Kalau 20 desa.
74 ribu desa nanti kan luar biasa. Nah, makanya itu Luar biasa.
Kalau saya lihat begini ini.
Sebenarnya Indonesia itu lebih cocok ya.
Kita fokus ke pembangunan di desa ya.
Nah, kita sebentar lagi mau pilkades.
Nah, Mas Gus Menteri.
Kira kira sosok ideal bagi kepala desa masa depan.
Yang berbasis teknologi.
Yang berbasis desa cerdas.
Dan kita harapkan juga leadernya jadi smart leader.
Ini apa apa saja ya kriteria?
Supaya mereka mereka inilah yang dipilih oleh konstituennya.
Jadi kalau kriteria ideal seperti yang Mbak Desi sampaikan.
Sulit kita cari ya.
Tetapi begini, Mbak.
Tapi nggak impossible lah kan.
Kalau anu ya mungkin lah.
Tapi kan 1001 lah.
Kalau desa-desa di misalnya di Jawa masih dimungkinkan ya, dimungkinkan.
Itu pun Jawa yang misalnya memiliki akses cukup bagus ke kota.
Punya akses ke perguruan tinggi dan seterusnya.
Dan wifi-nya juga bagus.
Wifi-nya juga bagus.
Kita kan sudah punya yang namanya arah kebijakan pembangunan desa.
Yang disebut dengan SDGs desa.
Mulai desa tanpa kemiskinan, desa tanpa kelaparan.
Sampai kelembagaan desa dinamis dan desa budaya adaptif.
Budaya desa adaptif.
Nah, calon kepala desa dalam menyusun visi misi.
Itu harus merujuk kepada ini.
Itu pasti akan applicable.
Kalau saya terpilih jadi kepala desa.
Saya akan membangun desa ramah perempuan dan anak.
Itu berarti penggabungan antara Desa Sehat Sejahtera.
Desa ramah perempuan dan desa ramah anak.
Nggak mungkin kalau tidak sehat ngomong kesehatan. Ya.
Kemudian desa pendidikan desa berkualitas.
Kemudian desa ramah perempuan.
Berarti saya akan menggabungkan 3 SDGs menjadi satu visi untuk membangun desa ke depan.
Nah, dari situ mereka akan bisa jualan konsepnya dengan cukup merujuk dari SDGs desa.
Calon kepala desa lain mungkin beda lagi. Saya
Karena saya melihat desa saya ini masih
Maka target saya adalah desa tanpa kemiskinan.
Satu, berarti SDC nomor 1.
Juga saya karena ini desa saya ini ada di pesisir pantai.
Maka saya ingin menjadikan desa ini desa yang

Nah, berarti nanti saya akan melakukan dan seterusnya.
Jadi masing-masing kepala desa dengan merujuk pada SDGs desa bisa menyusun visi misi yang sangat applicable.
Yang kemudian bisa dijalankan dan ini bisa dijual.
Kemudian warga masyarakat juga paham atas SDGs desa.
Dia akan membandingkan.
Membandingkan, oh ini yang mau digarap ini yang mau digarap ini.
Fakta desanya kita lebih butuh ini.
Maka kita akan pilih kepala desa ini. Satu.
Yang kedua, semua itu Mbak, sudah kita siapkan alat ukurnya.
Karena konsep SDGs desa nggak ada gunanya kalau tidak bisa diimplementasikan.
Itulah makanya diksi-diksi yang kita pakai diksi yang landing.
Desa tanpa kemiskinan, desa tanpa kelaparan.
Desa tanggap lingkungan laut, desa tanggap lingkungan darat.
Desa peduli perempuan, desa sehat dan sejahtera, desa ekonomi tumbuh berkembang.
Diksi-diksinya sudah membayangkan apa yang akan dicapai.
Nah, tidak ada gunanya kalau tidak bisa diimplementasikan.
Itu nggak ada gunanya konsep.
Namun demikian, konsep yang diimplementasikan tidak ada maknanya kalau tidak bisa diukur.
Nah, ini sudah terjawab semua.
Kita sudah siapkan tolok ukurnya, kita siapkan bagaimana cara mengukurnya.
Kita siapkan konsepnya, kita siapkan contoh desa yang sudah teraplikasikan pakai SDGs desa itu.
Nah, sehingga ada tiga buku yang sudah dan akan terbit.
Pertama SDGs desa, trilogi 1 SDGs desa.
Kemudian trilogi 2, metodologi dan pengukuran SDGs desa.
Trilogi ketiga adalah pilot project atas 4 desa terhadap apa yang sudah kita terapkan SDGs desa itu.
Dengan demikian siapa pun, Mbak Desi, para pengamat, para pegiat desa,
Kepala desa, dengan memegang tiga buku ini aja.
Dia akan bisa melakukan perencanaan bangunan yang bagus, sustainable di desa.
Dan setiap kepala desa punya ini 30.
Punya. Dia bisa mendownload dari.
Pemahaman menurut Mas Gus Menteri.
Kita terus melakukan sosialisasi. Ya tentu pelan-pelan, Mbak.
Tapi saya yakin mudah.
Rata sudah ini, mereka semua welcome gitu.
Iya, kemarin saya tes misalnya, padahal ini di, mohon maaf di Sulawesi Barat ya. Saya tanya.
Kalau desa sampean ini mau ke sini supaya nanti tidak lagi butuh apa namanya jaring pengaman sosial.
Kan sekarang kemarin kalau tidak salah ada 200 KK KPM penerima.
Nah, kalau sampean kepingin desa sampean tidak ada lagi KPM yang apa namanya,
Yang ada di desa sampean, apa yang perlu sampean lakukan untuk wujud desa yang bagaimana?
Ya seperti SD desa, desa tanpa kemiskinan.
Nah, kan pas sudah.
Iya, jadi sudah mulai nyambung.
Sudah mulai nyambung.
Orang mengatakan, mungkin nggak sih desa tanpa kemiskinan?
Tapi kalau kita ngomong kabupaten tanpa kemiskinan, tidak tahu bisa ketemunya kapan.
Tapi kalau desa tanpa kemiskinan pasti bisa.
Kan bagus-bagus ya, positif dan juga kira strateginya.
Cukup mantap dan cukup ambisius ya untuk membangun desa yang smart ini.
Tapi tantangannya terbesar kalau ini kan kalau saya lihat selain COVID.
Kolaborasi, koordinasi apalagi dengan KL KL lainnya dan juga tentu saja kerjasama dengan pemerintah daerah.
Apa lagi kira-kira tantangan yang terberat?
Tantangan terberat itu justru ada di wilayah desa.
Tentu kunci tantangannya ada di kepala desa.
Karena leadernya ini kepala desa.
Jadi kalau kepala desanya firm dan memang memiliki visi misi yang jelas, nggak ada tantangan.
Karena apa? Dengan SDGs desa ini, Mbak Desi, roadmap pembangunan desa itu kelihatan. Kelihatan.
Karena nanti ya, kalau sudah diukur, kemudian hasil pengukurannya akan menghasilkan satu grafik.
Posisi desa tanpa kemiskinan, oh di sini ternyata masih jauh.
Kemudian desa tanpa kelaparan, apalagi.
Kemudian desa peduli pendidikannya, oh sudah mulai bagus di sini.
Kemudian desa ramah perempuannya, desa sanita apa?
MCK nya cukup.
Cukup, itu akan kelihatan semua.
Nah, justru dari sinilah dimulai darinya kemudian bagaimana kita misalnya desa tanpa kemiskinan untuk mencapai ke sana itu masih jauh misalnya.
Nah, tapi harus ini harus dicapai.
Desa tanpa kemiskinan ini kira-kira kalau 10 tahun bisa nggak tercapai?
Nah, diskusinya itu akhirnya di desa.
Wah, berat kalau 10 tahun ini.
Wong nyatanya kita dana desa sekian, kemudian ada.
Nah, kan bisa dihitung.
Kalau ini kita habiskan untuk ngurusi misalnya membantu bedah rumah.
Itu hanya cukup setahun, cukup 10.
Padahal ada sekian ratus rumah.
Salah satu indikator kemiskinan kan itu, Mbak.
Nah, kalau kemudian ditambah APBD dan seterusnya.
Oke, kalau begitu ini harus ada intervensi APBD.
Desa Sehat Sejahtera.
Stunting kita masih parah ini.
Berarti kita harus menyiapkan betul posyandu, poskesdes, dan seterusnya.
Maka kalau dana desa dan alokasi dana tidak cukup ini setahun tidak bisa, tidak akan berwujud apa-apa.
Butuh intervensi APBD, butuh intervensi dari pemerintah pusat.
Nah, itu akhirnya jadi roadmap.
Jadi roadmap, makanya saya selalu katakan.
Informasi desa yang berbasis SDGs desa nanti kita akan kasih akses kepada bupati.
Untuk bisa membuka bagi desa di wilayah kabupatennya.
Kepada gubernur untuk bisa melihat desa di wilayah provinsinya.
Nah, dengan demikian bupati sebelum melakukan kebijakan APBD bisa membuka bagaimana sih peta desa di wilayah kabupaten.
Berdasarkan yang kita miliki ini.
Oh, ternyata stuntingnya
Parah, maka dia harus intervensi stunting. Oh, kemiskinan di sini parah, maka harus intervensi.
Kemiskinan di sini. Roadmapnya jelas. Kalau tidak mampu naik ke provinsi, kalau tidak mampu naik ke
Pusat. Nah, ke Kementerian Kesehatan, ke Kementerian PUPR, dan kita Kementerian Desa pada akhirnya.
Juga akan menjadi agregator, ya, menjadi konsolidator untuk mentransformasikan berbagai aspirasi tadi.
Kepada berbagai kementerian. Itulah makanya Kementerian Desa saya selalu membangun kerjasama.
Dengan semua kementerian. Saya kerja MOU dengan Kementerian Kesehatan, MOU dengan PUPera, MOU dengan
Kominfo, MOU dengan apa namanya, bahkan dengan kejaksaan kaitannya dengan pengawasan.
Penggunaan dana desa dan seterusnya. Sehingga memang dibutuhkan Kementerian Desa ini MOU dengan semua.
Kementerian dan lembaga.
Supaya berbagai permasalahan di desa, karena hakikatnya urusan di desa itu kalau totalnya.
Adalah urusan negara, cuma dalam skala desa. Jadi mau tidak mau harus berkolaborasi dan berurusan.
Dengan seluruh kementerian dan lembaga. lembaga-lembaga Kementerian yang lainnya. Selama ini oke, bagus.
Saja. Oke, alhamdulillah. Merasa didukung? Alhamdulillah saling mendukung. Sampai saat ini Presiden happy dengan
Kinerja Gus Menteri? Ya, itu presiden yang tahu, bukan saya. Feelingnya, feeling. Tapi dengan diri sendiri happy kalau bisa menilai ya.
Ya tentu karena saya merasa passion saya memang di situ sehingga saya sangat enjoy dengan.
Apalagi setelah menemukan arah kebijakan pembangunan desa dengan SDG desa ini, saya sangat enjoy karena
Saya bisa memetakan, oh desa ini permasalahannya di sini. Nah, nanti pada tahap ke updating dengan
setuh satu zhao erat me syork naties sudah tapi pandem yang berhasil mengintim ultimately
sekali aja bisa itu tiap tahun

desa orang mengatakan

Tapi kalau kita ngomong kabupaten.
Tanpa kemiskinan, tidak tahu bisa ketemunya.
Kapan. Tapi kalau desa tanpa
74.953 itu berapa desa?
Yang sudah ketemu. Nah, itu aja kan.
Waduh, selesai. Kita negara Indonesia sudah luar.
Biasa makmur.
Mimpi untuk meluncurkan ya.
Untuk menciptakan desa.
Sudah waktunya kita.
Yang lebih tinggi dari.
Sebuah realitas desa.
Urbanisasi betul-betul bisa.
Itu kerasan di desa.
Maka pasti akan menahan.
Kalau urbanisasi tertahan.
Desa makmur, kota juga.
Tidak banyak terdampak oleh.
Nah, salah satu
Yang bisa menjadikan.
Upaya menahan urbanisasi adalah.
Satu situasi desa.
Cerdas dalam banyak hal.
Berarti SDM-nya qualified.
Memiliki kualitas tertentu.
Kemudian manajemen desanya juga.
Desa ini bisa memberikan.
Layanan kepada seluruh warga desa.
Tanpa ada yang terlewatkan.
Gus Menteri, terima kasih banyak atas waktunya.
Kalau bicara tentang desa juga jadi ikut-ikut passionate ya.
Ini justru bagi negara seperti Indonesia ini.
Yang begitu besar, begitu tersebar.
Penduduknya begitu padat.
Apalagi dengan ada COVID ini.
Itu desa-desa memang harus dijadikan.
Sumber sumber pertumbuhan ya.
Destinasi bagi kita.
Jadi romantika hidup di desa ini harus.
Menjadi sesuatu yang kita semua miliki.
Gus Menteri, terima kasih banyak.
Demikian ya Insight with Desi kali.
Desi Anwar kali ini bersama.
Ini pembangunan daerah tertinggal dan transmigrasi.
Desa itu menjadi sesuatu.
Yang merupakan sumber ya pertumbuhan.
Sumber ekonomi, sumber kemakmuran.
Bayangkan kalau 75 ribu desa di Indonesia.
Semuanya maju, semuanya sejahtera.
Indonesia ini pasti akan menjadi negara yang ekonominya juga kuat.
Dan juga SDM-nya.
Jangan lupa Anda juga bisa menyaksikan acara ini.
Dan di YouTube.
Dan sekali lagi diingatkan.
Jangan lupa selalu menggunakan masker ya.
Rajin mencuci tangan.
Hindari kerumunan dan tentu saja.